Perempuan tadi calon korban waktu itu.
Emang kita pernah mau nyopet dia?
Iya, waktu itu dia selamat juga.
Kalau barusan gara-gara dia terima telepon.
Waktu itu gara-gara saya terima telepon.
Gimana? Dia mau bergabung lagi?
Iya, saya harus ketemu dia lagi.
Buat meyakinkan dia.
Buat meyakinkan dia supaya bergabung lagi.
Apa buat meyakinkan dia supaya mau jadi pacar kamu?
Gak masalah kan, Bos?
Yang penting dia mau bergabung dulu sama kita.
Biar jadi partner kamu operasi.
Nanti kamu bisa dapat kesempatan yang lebih luas.
Untuk melakukan pendekatan dan meyakinkan dia.
Ide bos cemerlang juga.
Kenapa? Cerita dong.
Tapi kalau ini rahasia.
Atau kamu gak mau cerita?
Ya nggak usah, nggak apa-apa.
Gimana hasil jualan kerudungnya?

baik baik baik
Barusan kan udah ngomong.
Saya butuh ini.
Buat makan-makan sama Melan.
Siapa itu Melan?
Kalau dia mau.
Boleh ngomongin yang bukan soal jualan?
Temen aku ada masalah.
Aku mau bantu.
Tapi aku nggak tahu gimana caranya.
Kok kamu bisa punya temen copet?
Kenapa temen kamu bisa dicopet?
Dia diajak jadi copet.
Diajak jadi copet sama siapa?
Dia mau tobat.
Itu mah bukan masalah atuh.
Dia diancam sama bosnya.
Copet ada bosnya?
Orang yang ngajak sama ngajar dia jadi copet.
Fotonya mau dicetak.
Mau dikasih tulisan.
Mau dipasang di mana mana.
Kenapa nggak lapor polisi?
Siapa yang dilaporin?
Kalau dia lapor polisi, dia nanti juga kena.
Kan temen aku anak buahnya, copet juga.
Teman kamu itu namanya siapa?
Kamu harus tahu.
Kalau boleh, biar kita ngomonginnya lebih gampang.
Biar aku gak usah bilang.
Temen kamu itu.
Sebut saja namanya Mawar.
Yaudah deh.
Mawar aja gak apa-apa.
Kamu gak apa-apa tahu namanya.
Mau ke rumah temen aku.
Mau jualan kerudung?
Gak janjian buat ketemu Diza?
Yaudah kalau enggak.
Waalaikumsalam, kamu di mana?
Aku udah mau pulang.
Ya, yaudah deh.
Aku harus pulang.
Soal teman kamu yang sebut saja namanya Mawar itu.
Gak harus juga.
Aku udah bisa cerita aja udah cukup buat aku.
Biar gak nyesek di dada.
Biar nggak asma.
Jadi ngebaso teh, sekalian aku pulang.
Aku sama Ade udah bikin gerakan baru.
Dia selamat juga.
Kalau barusan gara-gara dia terima telepon.
Waktu itu gara-gara saya terima telepon.
Nggak apes seperti kita.
Berhasil dapat dompet?
Baru hampir, Bos.
Kok jam segini udah pulang?
Ubed ada keperluan, Mak.
Arman juga bernasib sama seperti kita.
Dia gagal dapat dompet gara-gara telepon.
Dia ada yang nelpon.
Bikin grup aja yuk. Kalian mau ikutan? Mau. Kak Ubed. Kenalin, ini tunangan saya.